Ani, yuk kita langsung berangkat ke titipan geledek.
Ih, apaan sih? Bukan kita, tapi Mas Pur aja.
Pak Kamto. Enggak.
Tati ngerjain apa, Mak?
Belum tat, lo promosiin keliling kampung.
Bilangin kalau lu mau jualan kolak.
Kalau ada yang nanya harganya berapa?
Lo bilang sebungkusnya 5.000.
Kalau ada yang nanya semangkoknya berapa, Tati bilangnya berapa, Mak?
Kelihatannya kamu capek, cuy.
Kenapa lo menawarin gue es dawet? Gue lagi puasa.
Jangan GR kamu cuy.
Mau ngasih saran.
Kalau kamu capek, mending tidur sini.
Gak usah ngojek dulu.
Bang Ojak, anterin saya ke dalam yuk.
Aduh, Pak Kamto, maaf saya harus buru-buru pulang.
Ya kan sekalian, ntar saya tambahin ongkosnya deh.
Jangan oke dong cuy. Alhamdulillah gitu.

Beli kolak pisang buatannya emak.
Ya, kirain mau ajak buka puasa di rumah.
Aduh, aduh, aduh.
Di.
Orang kasih buka puasa dicubit.
Mas Pur langsung meluncur ke sana.
Tunggu sebentar Bang Ojak ya.
Tunggu sebentar kok.
Saya hanya mau packing barang sebentar.
Bukan, saya ada tugas dadakan keluar kota.
Jadi saya harus ambil pakaian dulu.
Setelah itu langsung ke Bandara Soekarno Hatta.
Saya nggak bisa nganter ke bandaranya.
Yang minta saya diantarin ke Bandara Soekarno Hatta siapa?
Yuk, kita langsung berangkat ke

Bisa? Enggak, Pak. Belakang deh. Nggak mau.

sini pak coba
bisa pak di tengah tengah
Ya Allah. Ih. Huh.
Ada. Apaan lagi, Mak? Kan udah semuanya. Belum. Daun pandan. Lu cari sono.